Kita ke informasi selanjutnya, hasil pemeriksaan psikologi forensik 5 terdakwa perkara dugaan pembunuhan berencana terhadap Yosua.
Dipaparkan dalam persidangan lanjutan di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan Rabu pagi.
Salah satu hasil pemeriksaan yang disampaikan saksi ahli psikologi forensik.
Menyebutkan keterangan klaim kekerasan Putri Candrawathi adalah kredibel atau layak dipercaya.
Sidang menghadirkan tiga saksi ahli, yakni dua orang dari pakar pidana dan satu orang ahli psikologi forensik.
Reni Kusumowardani, ahli psikologi forensik menuturkan, Ferdy Sambo dinilai punya kecerdasan di atas rata-rata.
Mudah marah, terkuasai emosi jika harga diri terganggu, dan tidak bisa berpikir panjang dari tindakan yang dilakukan. Bismillahirrahmanirrahim.
Reni juga mengungkap hasil tes Putri Candrawathi.
Pc dinilai punya sikap ketergantungan emosi.
Serta mencari figur aman dengan orang yang dipercaya seperti suami, orang tua, hingga ajudan.
Menjawab pertanyaan penasihat hukum Putri Candrawathi terkait klaim kekerasan seksual yang dialami kliennya,
Ahli psikolog forensik menyebut keterangan Putri Candrawathi kredibel atau memenuhi 7 syarat alat uji.
Itu saling berkesinambungan.
Di dalam laporan kami ada satu simpulan yang berbunyi bahwa keterangan Ibu Putri Candrawati.
Terkait dengan peristiwa kekerasan seksual yang dialaminya di Magelang.
Yang menurutnya dialaminya di Magelang itu bersesuaian dengan indikator keterangan yang kredibel.
Itu ada 7 indikator untuk keterangan yang kredibel atau tidak kredibel.
Pada keterangan Ibu Putri memenuhi ketujuhnya.
Jadi yang pertama ada detail informasi.
Yang richness of details ya, detail cukup kaya informasinya, cukup detail tentang apa yang terjadi.